Warga Jalan Al Mujahidin, Kelurahan Jurangmangu Timur,
Kecamatan Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Senin siang menolak rencana pemerintah.
Untuk menghentikan pembelian gas 3 kg di warung.
Mereka menilai keputusan ini hanya akan mempersulit.
Dan menambah beban masyarakat.
Untuk mendapatkan gas 3 kg yang sangat dibutuhkan.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Apalagi biasanya jarak agen jauh dari lokasi permukiman.
Ya keberatan lah, soalnya kan warung mah dekat.
Gampang, setiap waktu bisa.
Kalau di agen-agen jauh-jauh, berat lagian.
Nggak bisa, pokoknya nggak setuju deh.
Sementara itu, penolakan sejumlah pemilik warung kelontong.
Juga terjadi di Kabupaten Tangerang, Banten.
Jika tidak menjual gas 3 kg.
Para pedagang yang biasa menjual gas melon ini.
Berharap masih diperbolehkan untuk menjual gas LPG ukuran 3.
Kg.
Banyak sih Om, kalau saya soalnya.
Dominannya di gas.
Hal senada juga dikatakan Eko.
Pemilik warung kelontong lainnya.
Pria 43 tahun ini berharap.
Pemerintah mengkaji ulang kebijakan.
Pembatasan gas LPG bersubsidi.
Nggak setuju lah.
Kenapa Bang nggak setuju, Bang?
Karena kan gas LPG yang berapa kilo ini ya?
Kilo itu lebih dibutuhkan sama rakyat-rakyat kecil.
Kalau nggak jual gas.
Omset berkurang nggak sih, Bang?
Ya berkurang lah.
Sebelumnya pemerintah berencana menjual gas LPG subsidi 3 kg atau gas melon.
Hanya melalui penyalur-penyalur resmi.
Agar data konsumen lebih akurat dan subsidi gas lebih tepat sasaran.
Saat ini pemerintah bersama Pertamina masih melakukan uji coba.
Di lima kecamatan yang tersebar di empat kota besar Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.